Perusahaan induk Shopee dan Garena Sea Group memfasilitasi bantuan 1.000 tabung oksigen serta 1 juta dosis vaksin COVID-19 di beberapa kota besar di Indonesia.
Hal ini dilakukan untuk mengatasi kekurangan tabung oksigen serta meningkatkan program vaksinasi nasional.
Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadisadikin mengapresiasi bantuan 1.000 tabung oksigen dan 1 juta vaksin dari perusahaan Sea Group.
Bantuan tersebut akan diprioritaskan ke 7 provinsi di Jawa dan Bali, khususnya Yogyakarta dan Jawa Tengah, karena dua wilayah tersebut mengalami kesulitan distribusi dan logistik untuk memenuhi kebutuhan oksigen.
Hal tersebut disampaikan dalam konferensi pers 1.000 tabung oksigen dan 1 juta vaksin dari Shopee untuk tanah air pada Senin pagi.
Khususnya untuk Shopee, saya mengucapkan banyak terima kasih atas donasi yang sudah dilakukan.
Saya melihat bahwa ini adalah satu contoh di mana sesama manusia, di mana pun dia berada, siapa pun dia, bekerja sama mengatasi masalah pandemi ini.
Sebaiknya memang dikirimkan ke daerah Jogja dan Jawa Tengah.
Mengapa? Karena pabrik oksigen yang besar-besar yang ada di Pulau Jawa adanya di Jawa Barat dan Jawa Timur.
Sehingga Jawa Tengah mengalami kesulitan dari sisi distribusi dan logistik untuk memenuhi kebutuhan oksigennya.
Makin banyak kita menaruh tabung atau
Isotank untuk menyimpan cadangan oksigen di Jawa Tengah dan Jogja akan mengurangi beban transportasi logistiknya.
Yegang, co-founder Sea Group, mengatakan bantuan ini bersifat dinamis.
Artinya, jika jumlah tabung oksigen dan vaksin yang diberikan saat ini masih belum mencukupi kebutuhan Indonesia,
Pihaknya bersedia menambah jumlah tabung oksigen dan vaksin yang didonasikan.

To bring in more oxygen cylinders to Indonesia as long as there's not.
Enough here. And also next, we will continue our vaccination programs across the country. We have already
Had various vaccination programs in a number of cities.
And we will do much more and much faster on a much bigger
Scale. In the next couple of weeks and
Month, we will go around the country, like example in
Including Jakarta, Java, Kalimantan, Sulawesi, and Sumatra.
To carry out the vaccination programs together with the Ministry of Health and the local government.
Overall, we target to conduct 1 million vaccinations.
But that's just a symbolic.
Number. Like if more doses are needed, if we can do more, we will not
Hesitate to contribute more to this.
Saat ini kebutuhan oksigen Indonesia meningkat dari 450 ton oksigen per hari.
Menjadi lebih dari 1.000 ton per hari.
Dan diprediksikan akan terus meningkat hingga mencapai 2.600 ton per hari.
Sementara program vaksinasi Indonesia harus mencukupi 181,5 juta orang.
Saat ini vaksinasi di Indonesia telah mencapai sekitar 52 juta dosis vaksin.